Penyelidikan kasus pembunuhan mutilasi dan pembakaran jasad oleh suaminya di Karawang, Jawa Barat masih terus berlanjut.
Selain olah TKP, pihak kepolisian juga memeriksa pelaku dan sejumlah warga.
Dari hasil pemeriksaan di kontrakan, polisi menemukan sepucuk surat yang diduga ditulis oleh korban untuk suaminya.
Polisi menemukan surat itu dalam tumpukan buku di ruang kedua kontrakan yang ditempati korban.
Surat itu berisikan kekesalan istri kepada suaminya.
Isi surat tersebut akan dikembangkan oleh polisi untuk mencari motif sebenarnya pelaku melakukan pembunuhan.
Rencananya polisi akan menggelar rekonstruksi pada awal pekan depan.
Ini perkembangan barunya kita menemukan sepucuk surat ya di dalam kos-kosan korban dan itu sudah kita amankan.
Kira-kira isi tulisannya adalah seperti ini.
Pengen pulang ke rumah, tapi malu sama keluarga, malu juga sama tetangga.
Punya suami tapi nggak tinggal bareng, pikirannya pasti banyak yang negatif.
Ya, Bunda pamit aja ya, udah capek ngadepin sifat kamu. Kamu lebih sayang mereka ketimbang aku.
Nah, dari temuan surat ini tentunya akan berkaitan dengan motif si pelaku dalam melakukan perbuatannya.
Karena selama ini kita hanya bergantung pada keterangan tersangka mengapa dia sampai melakukan pembunuhan ini.
Polisi telah membekuk.
Pelaku mutilasi yang dilakukan suami terhadap istrinya.
Jenazah korban sebelumnya ditemukan di Karawang, Jawa Barat.
Menurut keterangan warga sekitar, korban dikenal sebagai sosok yang pendiam, namun dikenal galak terhadap suami.
Dan sering terlibat cekcok selama 6 bulan tinggal di Kecamatan Teluk Jambe Timur.
Kakak korban bahkan sempat membuka sayembara senilai Rp1 juta bagi warga yang berhasil menemukan keberadaan korban.
Menurut polisi, pelaku berinisial M.
K memutilasi dan membakar jenazah istrinya.
Pelaku mengaku sakit hati terhadap korban karena korban terus-menerus meminta dibelikan mobil.